Ya, banjir tidak saja merusak bangunan rumah milik warga, banjir yang datang tiba-tiba menyebabkan sering kali terlambat kita mengamankan dokumen penting yang dimiliki.
Bagaimana jika dokumen kita sudah terlanjur rusak akibat banjir?
Lalu sambungan telepon sudah terhubung bersama kami dari Arsip Nasional Republik Indonesia.
Ada Anak Agung Gede Sumardika, Pegawai Arsip Nasional Republik Indonesia.
Selamat sore Pak Agung, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pak Agung, bisa Anda jelaskan lebih spesifik lagi langkah apa yang harus diambil oleh warga jika kemudian dokumen-dokumen berharga milik mereka ini rusak akibat diterjang banjir, Pak?
Ya, selamat sore. Terima kasih Mas Aldi.
Jadi pertama yang perlu ditindaklanjuti atau disikapi oleh masyarakat dan harus diketahui masyarakat apabila arsip atau dokumen keluarganya kena dampak banjir.
Adalah pertama mengevakuasi aset tersebut ke tempat.
Yang lebih aman, terus mengeringkan, dan perlu dicatat jangan mengeringkan.
Dengan cara atau menjemur di bawah sinar matahari. Itu akan mempercepat kerusakan.
latas saja bisa dipres dan kemudian kami menggunakan cara atau metode enkapsulasi namanya program dari lwl alaska dari arsip nasional khusus untuk korban bentana
Nah, untuk proses restorasinya sendiri, kerusakan dokumen berapa persen kemudian yang bisa direstorasi oleh Arsip Nasional, Pak?
Dan bagaimana karakter dokumen rusak yang bisa diperbarui atau dikembalikan lagi oleh tim
Iya, kategori perusahaan arsip atau dokumennya itu kita untuk korban bencana banjir khususnya di Jakarta pada umumnya kan dokumennya basah.
Jadi dalam keadaan apa pun silakan bawa ke ANRI atau dengan cara seperti tadi.
Dan perlu dicatat kami ANRI hanya memperbaiki atau membantu perawatan dan perbaikan fisik daripada arsip atau dokumennya.
Informasinya seperti itu.
Oke, jadi hanya perbaikan fisik saja begitu apabila ada kemudian tulisan-tulisan yang hilang ataupun pudar karena terkena air ini sudah bisa dibantu begitu, Pak?
Itu tidak bisa instansi lain yang punya wewenang atau tugasnya.
Artinya dari Arsip Nasional sendiri biasanya dokumen-dokumen apa saja Pak yang bisa diperbarui yang datang, yang kemudian para korban banjir ini minta dilakukan restorasi di sana?
Yang sudah masuk.
Masyarakat datang langsung sampai hari ini, datang langsung ke ANRI lebih banyak membawa aset keluarga yang berbentuk surat tanah, sertifikat, atau IMB dan sebagainya.
Surat tanah, sertifikat dan juga IMB.
Nah, kemudian dari Andri sendiri Pak, dengan metode khusus yang dilakukan tersebut, kira-kira tadi saya tanya berapa persentase kerusakan yang kemudian bisa diperbarui kembali, kira-kira apakah bisa menjadi dokumen utuh kembali?
Ya, secara fisik.
Kami tidak membatasi dalam arti kami akan menerima selama dokumen itu dibawa dan bentuknya asli.
Satu, yang kedua tidak dalam bentuk laminating.
Itu bisa kami perbaiki, bisa kami bantu perbaikan fisiknya.
Termasuk yang rusak berat sekalipun, silahkan bawa ke ANRI.
Pak Agung, Anda katakan tidak dilaminating.
Kalau kita ketahui banyak sekali masyarakat Indonesia yang suka melaminating atau melakukan press terhadap
Dokumen dokumen miliknya begitu. Apakah kemudian metode ini sebetulnya tidak disarankan untuk menjaga dokumen?
Ya, setelah penanganan bencana yang kami lakukan oleh Andri lakukan beberapa tahun belakangan ini, kami mendapatkan inisiatif inovasi dari situ justru.
Karena justru arsip-arsip yang dilaminating bukan berarti tidak masuk air pada saat bencana.
Kami menemukan banyak di daerah selama penanganan.

Dan dilaminating itu justru yang merusak.
Merusak lebih cepat asetnya, aset masyarakat itu.
Karena airnya itu tidak bisa keluar dari plastik laminatingnya.
Mungkin ada satu tips atau saran dari Arsip Nasional sendiri untuk menyimpan dokumen secara manual.
Begitu yang paling aman, yang paling tidak mungkin rusak karena beberapa hal begitu.
Bagaimana kira-kira tipsnya, Pak Agung?
Ya, ada beberapa cara atau metode.
Baik penanganan metode penanganan atau pengamanan asetnya.
Pertama, kita menyimpan tentunya di tempat atau menggunakan sarana yang memadai.
Jauh dari tempat lembab, disimpan yang di suhu dan kelembaban tertentu.
Terus menggunakan map atau folder yang memadai sesuai dengan kaedah kearsipan.
Dan yang tidak kalah penting adalah untuk mulai hari ini mungkin bisa kami menyarankan.
Arsip keluarga tersebut tidak dilaminating karena itu akan mengganggu proses restorasi apabila arsip tersebut terkena bencana.
Tidak bisa direstorasi karena tidak bisa dibuka.
Ya, cara atau metode yang kami tawarkan solusinya adalah metode enkapsulasi namanya.
Programnya namanya program layanan restorasi aset keluarga, Laraska.
Oke, dan bagaimana masyarakat sendiri ini bisa mengakses Arsip Nasional Republik Indonesia? Apakah
Harus melakukan appointment terlebih dahulu atau bisa langsung datang ke kantor?
Dan apakah ada kantor-kantor perwakilan begitu yang bisa paling dekat dari lokasi warga?
Ya, sampai saat sekarang ini memang kantor Arsip Nasional hanya satu terpusat di sini di Ampera.
Nah, untuk masyarakat yang di sekitar Jakarta bisa datang langsung ke Ampera Raya.
Nah, kalau yang ada di daerah bisa berhubungan dengan dinas-dinas arsip pemerintah daerah setempat.
Karena kami juga mempunyai link.
Dengan para pegawai atau kantor dinas di seluruh Indonesia.
Berapa nomor call center yang bisa dihubungi oleh masyarakat, Pak?
Jika ingin mengkonsultasikan dari Arsip Nasional sendiri tentang dokumen-dokumen berharga mereka yang rusak.
Ya, kalau dari lembaga melalui humas tentunya 021 780 5851. 780 5851.
Menanyakan ataupun juga mengkonsultasikan tentang dokumen-dokumen berharga mereka yang mungkin rusak karena terkena banjir, Pak Agung.
Baik, Bapak Anak Agung Gede Sumardika dari Arsip Nasional Republik Indonesia atau ANRI.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sekali lagi selamat sore Pak, selamat bertugas kembali.